Tak hanya di Jakarta, ribuan massa yang berasal dari beberapa organisasi masyarakat atau ormas Islam.
Dari berbagai wilayah di Jawa Timur seperti Surabaya, Malang, Pasuruan, sampai Magetan.
Juga mendesak polisi menangkap Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Aksi ini terkait dugaan penistaan agama.
Masa aksi antara lain Front Pembela Islam atau FPI, Muhammadiyah, Al-Irsyad, Hizbut Tahrir, Indonesia, dan Hidayatullah.
Mereka berjalan dari Masjid Nasional Al-Akbar menuju markas kepolisian daerah Jawa Timur.
Ratusan polisi mengawal peserta aksi yang mencapai ribuan orang.